Kita ke musola.
Akang ke musola dulu ya.
Mams terus kasih contoh.
Supaya yang jadi agentnya nggak bingung.
Dari rumah Aceng, Cek.
Si Aceng mau cerai sama
Kang Aceng selingkuh.
Kang Aceng itu selingkuh sama cucu.
Mana saya tahu atuh Ceyoyo.
Kan yang selingkuh bukan saya.
Kang Idoi mendingan pulang aja ya.
Saya jadi pusing.
Kalau enggak nanti saya tambah pusing, ya.
Apa sih, Tut?
Ada deh pokoknya.
Pokoknya sekarang Mama mau ke rumah EM dulu ya.
Assalamualaikum, Ceu.
Kalau Kang Tatang atau Kang Asep melihat cucu.
Bilang sama cucu suruh ke rumah saya ya.
Jangan lupa ya.
Ada apa ya, Kang?
Kelihatannya Ceyo panik bener.
Kalau saja semua warga bisa dipengaruhi.
Sebentar saja Idan terjadi warga terkaya di Ciraos.
Bapak senang melihat kamu tersenyum.
Bisnis Idan teh lancar, Pak.
bapak tenang aja pak
Bapak tenang aja.
Pak.
Kalau nanti uang transferannya sudah masuk.
Langsung Idan kasih ke Bapak, ya.
Bapak seneng mendengarnya.
Kalau bisnis Idan meledak, Pak.
Idan bakalan kasih bapak sarung baru.
Terima kasih, Idan.
Kamu pikirkan saja diri kamu.
kamu pikirkan saja diri kamu
Ada tamu, Mak? Ada, tapi udah pulang. Itu biar Dede yang bawain aja. Deh, besok anterin.
Emak ya ke kebun Wawan. Ngapain, Mak? Kok tumben? Mau lihat Wawan nyemprot hama. Emak udah.
Lama nggak lihat petani nyemprot hama.
Mau kan? Iya, Mak, mau.
Laris ciloknya, Kang? Alhamdulillah, berkat doa kamu. Alhamdulillah.
Kang, setelah Neng pikir-pikir, kalau Akang teh nggak masuk arena fantasi, kita mah nggak usah.
Sayang atuh, Neng. Nah, percuma Akang masuk juga udah gak bakal main wahananya.
Mending uangnya teh buat beli baju kamu sama Denny. Kalau Akang nggak masuk, kita nggak jadi.
Si Denny juga nggak mau. Ari kita ke sana kan buat Denny. Kalau buat beli baju baru bisa kapan aja.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Mau minum apa ya?
Cuma sebentar kok.
Tadi saya ke rumah kamu, Em.
Keputusan saya udah bulat, Ce.
Saya tetap mau pisah.
Saya udah gak tahan lagi sama kelakuan Kang Aceng.
Cucu udah cerita semuanya tentang Kang Aceng.
Emangnya ada hubungan apa Kang Aceng sama si cucu?
Kang Aceng teh katanya suka malam-malam ke rumah cucu.
Emang sih Kang Aceng suka goda-goda cewek.
Cuman kok kalau sampai nyamperin cucu ke rumahnya kok asa-asa nggak percaya saya.
Emak juga nggak percaya.
Kamu udah tanya sama Kang Aceng?
Kakang Aceng pasti ngebantah.
Saya percaya sama cerita cucu.
Coba kamu pikirin dulu mateng-mateng, Em.
Jangan ambil keputusan gegabah.
Siapa tahu ada jalan keluar.
Ya udah mak, udah maghrib, saya pamit ya.
Tidak pernah lagi lihat kamu jalan-jalan.
Pengalaman pahit pertama jadi pelajaran.
Tapi tidak bisa kamu jadikan patokan.
Pasti ada orang-orang yang punya bahan obrolan yang menarik.
Iya, Pak Ustadz.
Semoga lusa nanti kita teh bisa berhemat.
Emangnya berapa sih komisi jual rumah?
Jangan bilang kecil.
Seberapapun dapatnya, alhamdulillah.
Neng, sebesar apa pun kita dapatnya, tetap aja kita teh mesti berhemat.
Semoga lusa nanti kita teh bisa berhemat.
Kan uangnya pas-pasan.
Komisi jual rumah.

Lah. Kirain teh gede.
Besok kan kita nggak tahu berapa rezeki yang dapat.
Kayaknya mah cuma karena fantasi doang.
Gak jadi ke Taman Mini sama Monas.
Ya tergantung uangnya cukup atau enggak.
Akang ke musola dulu ya.
Cuk, dari mana, Cuk?
Dari rumahnya Mas Suha.
Tadi Kang Asep suruh cucu ke sini.
Kamu kok udah gak pakai seragam sugar lagi?
Cucu sekarang udah gak jualan sugar, entut.
Sekarang cucu.
Ih, kamu hebat banget sekarang udah bisa kerja di toko.
Kamu betah, Cu, kerja di toko?
Ya dibetah-betahin, Ce.
Tapi sebenarnya cucu gak betah.
Duduk aja nungguin pembeli.
Tapi giliran rame cucunya jadi riweuh.
Cucu teh harus ngawasin.
Soalnya banyak yang nanya-nanya tapi ternyata nggak beli.
50%. Duh, gede juga ya, Cu, gantinya.
Cece teh kenapa nyuruh cucu ke sini?
Emang bener Kang Aceng itu sering main ke tempat kamu, ke tempat kosan kamu?
Kalau emang enggak, kenapa kamu cerita sama si EM kalau Kang Aceng sering ke tempat kamu?
Kan Kang Aceh suka godain cucu.
Sekalian aja biar kapok.
Ya pasti kapok atuh.
Orang si EM sekarang minta pisah sama dia.